Selain di gereja katedral, ada juga pohon Natal unik setinggi 12 meter di Thamrin yang dipasang sejak beberapa hari lalu.
Dan untuk melihat gambarannya bagaimana uniknya pohon Natal ini, kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Sandra Insanasari.
Sandra, selamat malam. Bagaimana
Sebelum kita berbicara mengenai pohon Natal, bagaimana secara keseluruhan di sekitar Thamrin perayaan Natal untuk malam hari ini?
Ya, selamat malam Elvira dan selamat Natal juga tentunya untuk para pemirsa yang merayakan.
Saat ini betul sekali saya sudah berada di Thamrin 10, tepatnya ada di depan nih pohon Natal setinggi 12 meter yang memang di sini diinisiasikan ya oleh Pemprov DKI Jakarta.
Kemudian juga untuk Pemda Pasar Jaya, Saranajaya di sini untuk dibangun.
Dan memang sudah ada nih Elvira sejak tanggal 23 Desember kemarin dan rencananya akan masih ada sampai dengan 1 Januari 2020.
Dan dapat lihat situasi terkini.
Elvira, di sini memang tidak seramai tadi ya, karena memang baru saja semenit yang lalu di sini diumumkan untuk para masyarakat yang hadir di sini nih diperkenankan untuk meninggalkan tempat.
Karena memang biasanya di sini buka dari jam 11 sampai dengan jam 8 malam. Tapi karena hari ini sesuai dengan seruan gubernur ya.
Seperti itu instruksi gubernur bahwa memang seluruh tempat harus tutup pada pukul 7 malam, maka baru saja tadi ditutup.
Diperkenankan untuk Bapak Ibu dan juga teman-teman yang hadir di sini nih untuk para masyarakat.
Yang ada di sini untuk meninggalkan Thamrin 10 karena memang area ini sudah ditutup sesuai dengan instruksi dari Gubernur.
Dan dapat lihat situasi terkini memang kalau tadi saya ceritakan ya, di sini para masyarakat hadir untuk berfoto karena memang di belakang saya ini bisa lihat cukup indah ya Elvira ya.
Di sini ada pohon Natal setinggi 12 meter, memang berbeda dibanding dengan tahun sebelumnya 2019 setinggi 10 meter, untuk tahun ini lebih tinggi lagi.
Dan kalau kita lihat di sini yang hadir memang macam-macam, Elvira.
Dari keluarga, teman-teman, dan memang bukan hanya masyarakat yang beragama Kristiani saja, tetapi juga masyarakat yang beragama Muslim.
Jadi tidak jarang juga tadi kami temui Elvira yang memang memakai kerudung dan mereka mengatakan bahwa memang Bhinneka Tunggal Ika, kebersamaan dan kita menghormati ini indah, dan mereka pun datang ke sini.
Beberapa juga tadi kita tanya ternyata ada yang dari jauh, Elvira. Jadi memang ada yang dari Pamulang datang ke sini karena memang dikatakan tidak bisa pulang kampung, sehingga dengan adanya tempat ini.
Ini dirasa menjadi satu hal wisata.
Di tengah kota yang bisa dimanfaatkan seperti itu, Elvira.
Karena memang saat ini kasus positif di Jakarta relatif cukup tinggi. Tapi menarik bagaimana tadi tegasnya petugas di lapangan memastikan bahwa kerumunan masyarakat harus bubar pada pukul 19 waktu Indonesia Barat.
Tapi di belakang Anda saya masih melihat ada masyarakat di sana.
Di sini bukan hanya ada pohon Natal, ada tempat makan.
Kemudian juga ada panggung di sini.
Tapi walaupun ada panggung, di sini hanya digelar musik.
Saja secara offline, tidak ada live music seperti itu, karena memang kembali lagi kita di saat ini di tengah pandemi, jadi tidak ada acara.
Dan untuk tempat makan pun di sini beberapa bangku yang disediakan pun dibatasi.
Jadi yang tadinya ada 200 hanya ada 100.
Dan untuk protokolnya sendiri pun tidak boleh beramai-ramai di sini.
Kemudian juga yang data kita dapat memang di tanggal 23.
Di sini ada kurang lebih 300-an orang perharinya yang datang.
Untuk hari ini sedikit lebih ramai, tapi tetap protokol kesehatan dilakukan.
Jadi ketika kita masuk di sini diarahkan terlebih dahulu Elvira untuk mencuci tangan.
Kemudian juga mengecek suhu.
Dan memang yang wajib yang mau ke sini ini diwajibkan menggunakan masker.
Jika ada orang-orang yang berkumpul seperti itu akan ditegur oleh pihak keamanan.
Walaupun memang kadang-kadang agak sulit ya, Elvira.
Karena memang untuk mengabadikan momen, terkadang mereka masih membuka masker.
Kemudian juga walaupun mereka duduk satu meja seperti itu, kadang-kadang memang mereka keluarga ya.
Jadi kedekatan-kedekatan antar keluarga di sini masih ada.
Walaupun memang protokol di sini sudah diterapkan.
Dihimbau juga untuk para petugas.
Kalau misalnya ada yang berdekatan pun ditegur seperti itu ya Elvira ya.
Dan tentunya ini kita masih akan dikatakan oleh para petugas di sini.
Memang per tanggal 24 sampai dengan tanggal 27 ini diberlakukan penutupan hanya sampai pukul 9 malam saja.
Begitupun nanti di tanggal 31 Januari sampai dengan 1 Januari kalau tidak diperpanjang lagi ya.
Ini hanya ditutup di pukul 7.
Kalau untuk ke sini, Elvira, dikatakan memang lebih cantik atau bisa lebih dinikmati ketika malam hari.
Karena ornamen lampu-lampunya di sini akan lebih indah ketika kegelapan.
Dan memang di sini mengangkat perayaan Natal yang berdasarkan kesederhanaan dan juga solidaritas.
Di sini menjadi tema Natal tahun ini.
Dan memang itu pun digambarkan nih Elvira dalam ornamen-ornamen yang ada di Natal.
Di pohon Natal seperti itu.
Seperti bola-bola, kado.
Kemudian juga saya melihat hiasan-hiasan lampu di sini menggunakan barang-barang bekas ya.
Seperti gelas plastik, kemudian juga kain yang bisa didaur ulang.
Ini menjadi salah satu bentuk nyata bahwa inilah kesederhanaan yang memang diangkat pada tema pada malam Natal ini itu.
Kesederhanaan dan juga solidaritas.
Jadi jika malam ini belum sempat datang ke sana, masih ada kesempatan di malam-malam selanjutnya.
Tapi selalu ingat protokol kesehatan gitu ya, Sandra.
Terima kasih Sandra langsung dari kawasan Thamrin, Jakarta.